Nama Dito Ariotedjo disebut dalam sidang lanjutan korupsi BTS Kementerian Komunikasi dan Informasi atau Kominfo.
Dito disebut menerima uang sejumlah 27 miliar rupiah untuk membungkam kasus korupsi tersebut.
Dito menyebut dirinya menghormati proses hukum yang ada.
Dia mengaku siap jika dipanggil oleh Kejaksaan Agung untuk diperiksa kembali.
Saya menghormati semua proses yang ada, jadi ya kita percayakan dengan proses yang sedang berjalan juga.
Apa pun itu proses formil kita pasti hormati dan saya kan sudah menjalankan.
Ya, itu sudah saya sampaikan langsung di pemeriksaan resmi.
Nanti biar yang berwenang.